Salah satu korban robot trading Auto Trade Gold ATG dari Surabaya,
Mengaku mengenal robot trading ATG melalui seorang teman.
Ia tergiur dan percaya karena ditunjukkan bukti profit dan balik modal kurang lebih dalam 6 bulan.
Keuntungan yang dijanjikan mencapai 15 hingga 17% per bulan.
Namun baru 3 bulan menjadi member, ia kemudian tak bisa melakukan penarikan keuntungan.
Selama menjadi member investasi ATG, ia tergabung dalam satu grup percakapan melalui handphone yang leader grupnya berada di Jakarta.
Satu grup percakapan tersebut memiliki ratusan anggota dari berbagai daerah di Indonesia.
Namun korban juga tidak mengenal anggota lainnya.
Dana yang sudah masuk investasi ATG ini sekitar 7.000 US dollar atau setara 105 juta rupiah.
Sementara baru 2.000 US dollar atau sekitar 30 juta rupiah yang berhasil ia tarik.
Sisanya masih mengendap di ATG.
Ia sendiri tidak paham dengan jelas apa yang diperjualbelikan oleh robot tradingnya.
Ia hanya tahu sang robot bekerja di malam hari untuk mencari profit terbaik.
Saya kurang paham ya, tapi yang jelas dia bermainnya di emas.
Entah emas dunia ataupun yang jelas emas global ya sepertinya.
Karena kan sudah bermain di pasar yang cukup luas gitu loh.
Di ATG itu kan dia mainnya gold.
Dia yang dia kejar itu emas.
Otomatis kalau mengejar informasinya dulu, mengejar pasarnya emas itu kan bermainnya di malam hari.
Ya, dia itu ada skemanya berdasarkan jenis robotnya, level berapa.
Kalau saya ikut yang di level 2.
Di mana level 2 itu dia bisa bermain sampai
Sekian ribu dolar.
Nah, setelah sekian ribu dolar, dia berhenti tuh.
Robotnya nggak akan operasi lagi.
Kita harus upgrade lagi ke robot yang lebih tinggi.
Jadi robot itu bisa akan lebih mengendalikan investasi kita sesuai dengan kemampuannya.
Rizky mengatakan tak pernah berinvestasi di luar sektor riil.
Ia mengakui kurang teliti mengecek kelegalitasan dan kelogisan profitnya.
Selain Rizky, Rimsah Jubair, anak korban asal Malang, juga mengaku ayahnya menjadi salah satu korban robot trading ATG.
Awal mula kami transfer sekitar 1 M 999 juta, nanti angkanya mengikuti.
Dan untuk membeli robotnya sekitar 42 juta sekian.
Dan keesokan harinya tanggal 27 November kami juga mentransfer lagi sebesar 4 miliar rupiah.
Menurut dosen investasi dan perbankan Universitas Negeri Surabaya UNESA Henry Cahyono,
Modus menjual mimpi dari keuntungan robot trading seperti ini akan selalu berulang, terlebih jika banyaknya permintaan di masyarakat.
Hendri mengatakan masyarakat yang ingin berinvestasi perlu mewaspadai lembaga investasi berbasis aplikasi.
Apalagi jika kita tidak familiar dengan finansial teknologi.
Itu kalau investasi yang benar, ya tentulah.
Sangat rasional tingkat pengembaliannya.
Kalau tingkat pengembaliannya sudah tidak rasional, terlampau tinggi,
Itu patut dipertanyakan.
Dan calon investor ini harus paham, mereka ini yang punya uang kan, investor ini kan yang punya uang.
Mereka lah yang harus punya kuasa penuh terhadap uang.
Jangan serahkan uang itu ke robot atau AI yang sebenarnya dibuat-buat aja, itu nggak ada.
Itu uang kita ya, kita yang kelola gitu.
Sebelumnya, Polda Jawa Timur telah menahan Wahyu Kenzo, Crazy Rich asal Surabaya.
Yang diduga melakukan penipuan investasi bodong dengan modus menggunakan robot trading Auto Trade Gold ATG.
Modus penipuan ini menggunakan modus multi level marketing dengan menjual produk minuman kesehatan di bundling robot trading.
Jumlah korban mencapai 25.000 member, tak hanya di Indonesia, namun juga lintas benua seperti Singapura, Amerika hingga Rusia.
Dengan jumlah kerugian para korban mencapai 9 triliun rupiah.
Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.